Bila Anda berkunjung ke Palembang, jangan lupa mencicipi masakan khasnya seperti bekasam.
Seperti pempek, bekasam juga berbahan dasar dari ikan, namun uniknya makanan ini harus difermentasi dahulu sebelum disantap.
Seperti apa rasanya? Ayo kita maksi di sini.
Kuliner bekasam saat ini memang agak susah dicari karena hanya rumah makan tertentu yang masih menghidangkannya.
Salah satunya adalah warung nasi uduk Siru yang terletak
Di Jalan Kolonel Haji Barlian.
Menurut pemilik kedai Reni Novianti Refli, bekasam adalah kuliner warisan orang tua sejak dulu.
Yang biasanya dihidangkan sebagai penyedap saat bersantap.
Untuk membuat bekasam, biasanya Anti memilih ikan-ikan seukuran jari tangan.
Jenisnya macam-macam, bisa ikan seluang, lais, nila, dan ikan sepat.
Ikan yang sudah dibersihkan itu kemudian dicampur dengan nasi yang sudah diberi sedikit garam dan diaduk.
Selanjutnya, ikan ditaruh di dalam toples dan ditutup rapat, diletakkan dalam lemari gelap alias tidak terkena cahaya.
Ikan tersebut mengalami fermentasi selama 7 hingga 9 hari, barulah dihidangkan.
Di kedainya, Anti mengolah bekasam menjadi bekasam tumis dengan bawang merah dan bawang putih, serai, cabai, garam, dan penyedap secukupnya.
Bekasam lalu ditumis bersama minyak goreng dan ditambahkan sedikit air, kemudian siap dihidangkan.
Masih banyak, ya, karena mungkin belum tidak banyak yang menyajikan menu bekasem di resto-resto di Palembang.
Jadi peminatnya cukup banyak.
Untuk diketahui, bekasam di sejumlah daerah sedikit berbeda pada penyajian dan rasa.
Bahkan ada yang bertekstur lembut seperti sambal karena ikannya telah hancur, namun ada juga yang masih terlihat ikannya.
Bekasam ini rasanya ada asin, ada asam, mungkin karena campuran nasi dan garam sebagai bahan fermentasinya.
Saat dicocol dengan tahu ini rasanya gurih dan lezat.
Para pelanggan biasanya datang untuk menikmati kuliner yang menjadi buruannya.
Mereka biasanya minta dihidangkan menu utama seperti ayam goreng, ayam bakar, pindang, dan tentu.

dan tentu ditampah bekasam
Kalau siang kan sering mencari pekasam ke sini.
Pas di sini ada menu yang seperti ini ya.
Rasanya pas, enak di mulut, rempah-rempahnya terasa, nggak terlalu asin, pedasnya pas.
Di kedai ini nasi uduk dibanderol Rp11.000.
Lauk ikan dan daging dibanderol antara 11 sampai 28 ribu rupiah.
Dan pelengkapnya tentu bekasam yang per porsinya Rp10.000.
Setelah mencicipi makanan unik yang difermentasi, saya melanjutkan perjalanan ke sentra penjualan pempek di kawasan Sekana Kelurahan 27 Ilir.
Salah satunya adalah pempek Jimmy Devaten yang menyajikan aneka pempek kecil mulai dari pempek telur kecil, lenjer, adaan, pempek kulit yang dibanderol Rp2.000-an dan otak-otak panggang seharga Rp2.500.
Pilihan saya jatuh pada pempek lenggang panggang.
Adonan pempek diberi dua butir telur ayam dan ditaruh dalam cetakan daun pisang, kemudian dibakar atau dipanggang di atas bara api.
Butuh waktu sekitar 15 menit agar pempek lenggang matang dengan sempurna.
Nah, mumpung Anda sedang berada di Palembang, lebih afdol rasanya mencicipi lenggang bakar.
Rasanya sangat lembut, gurih karena ikannya sangat terasa.
Dan yang menjadi juara itu adalah ini, cukonya, pedas manis.
Pempek lenggang panggang ini dihidangkan di atas piring dengan potongan mentimun dan taburan udang kering.
Kemudian disiram dengan saus cuko kental yang aromanya benar-benar menggugah selera.
Kalau untuk sehari itu bisa kisaran 80 sampai 150 porsi dari berbagai macam kalangan.
Yang ada memang yang makan di sini selagi panas baru diangkat dari bakaran.
Ada juga yang take.
Nah, sebenarnya masih banyak kuliner nikmat khas Palembang lainnya.
Tinggal Anda sendiri yang memutuskan untuk mencoba kuliner yang cocok dan diinginkan untuk santapan siang.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.